Seperti kita ketahui bersama bahwa Indonesia ini kaya akan rempah.
Bahkan Indonesia juga dijajah beberapa waktu lalu juga karena rempah-rempah itu kan gitu.
Dan salah satu yang sangat populer adalah kunyit dan juga jahe yang merupakan rempah-rempah yang mungkin sudah akrab bagi keseharian masyarakat Indonesia.
Selain diolah sebagai bumbu masak, kedua tanaman herbal ini juga kaya akan manfaat bagi kesehatan kita.
Nah, sejak pandemi merebak, kedua rimpang ini banyak juga ya diburu dan juga ini mengakibatkan harganya ini sempat melambung tinggi.
Nah, kira-kira mau tahu manfaatnya apa saja sih? Berikut penjelasan lengkapnya dalam segmen Healthpedia.
Masyarakat Indonesia sejak dulu kala sudah memanfaatkan kunyit.
Dan jahe sebagai bahan untuk pengobatan herbal dan dikonsumsi sehari-hari dalam berbagai masakan.
Sementara para tabib Tiongkok kuno menggunakan jahe untuk meredakan mabuk perjalanan, mual, nyeri, dan gangguan pencernaan.
Sedangkan kunyit yang secara historis berasal dari Asia memiliki kandungan kurkumin yang bisa meningkatkan kekebalan tubuh.
Jahe dan kunyit sangat mudah diperoleh. Tidak mengherankan jika keduanya sering diolah di rumah.
Karena aku kan anaknya gampang sakit, sering masuk angin, sering demam.
Jadi kalau minum jahe merah itu kan ngangetin badan.
Apalagi kalau misalnya kayak di tempat-tempat pegunungan kayak ke Bandung, ke Puncak.
Itu tuh kayak kalau bikin jahe merah kan kayak gampang, banyak gampang didapatnya, terus kayak buatnya juga gampang.
Jadi kayak ya lebih suka jahe merah.
Sementara Dinda meracik sendiri minuman tradisional kunyit asam dengan cara menumbuk bahan-bahannya menggunakan lumpang.
Menurut Dinda, cara ini memberikan tekstur dan rasa kunyit asam yang lebih halus.
Kayak ngerasa itu sebagai apa ya, kayak pengganti vitamin gitu, tapi herbal gitu kan, jadi kayak nggak was-was.
Entah benar atau enggak, kayak di saya ngerasanya berat badan saya turun banget gitu. Terus apa?
Dua bahan alami ini disebut-sebut memiliki sejuta manfaat bagi tubuh.
Jahe dan kunyit dipercaya dapat menjaga kesehatan pencernaan dan berfungsi sebagai antioksidan, antiinflamasi, anti kanker, analgetik atau pereda nyeri, serta menghambat penyumbatan pembuluh darah.
Namun kita juga perlu memperhatikan dosis saat
Mengkonsumsi racikan kedua rempah ini, terutama mereka yang sedang hamil atau sensitif dengan sensasi panas dari rempah-rempah ini.
Misalnya kalau jahe dan kunyit itu kita buat menjadi suatu minuman, ya, misalnya minuman per cangkir atau per gelas, itu kita bisa konsumsi maksimum 4 gelas per hari.
Dalam setiap membuat ramuan yang berupa rebusan jahe atau rebusan.
Kunyit, kita misalnya bisa pakai 20 gram atau 30 gram masing-masing ya.
Dengan pengolahan dan jumlah yang tepat, kunyit dan jahe dapat menjadi pilihan untuk menjaga kesehatan secara alami.